Pada Partai Pamungkas Indonesia Masters 2018, Anthony Ginting menyumbang gelar pertama pada nomor tunggal putra.
Adapun duet Owi Butet dan Poli Apriani gagal untuk menjadi juara.
Nomor ganda putra Kevin Marcus menutup turnamen dengan kemenangan yang manis bagi Indonesia.
Pada pertandingan pertama, wakil Indonesia pada babak final, Anthony Ginting, berhasil tampil impresif dengan mengalahkan wakil Jepang Kazamasu Sakai.
dua set sekaligus dua satu tiga belas dua satu dua belas
Antony bermain nyaris tanpa celah.
Istora Senayan yang bergemuruh oleh teriakan dukungan penonton memberikan energi tambahan bagi Anthony.
Hal ini juga membuat Sakai terlihat grogi sehingga kehilangan fokus dan sering melakukan kesalahan.
Pastinya dari apa dukungan dari penonton semua bikin tambah semangat, tambah enjoy juga sih main di rumah rumah sendiri.
Istilahnya. Udah gitu kelihatan juga sih dari musuh juga, maksudnya cukup kelihatan agak tegang.
Gitu ya, maksudnya dari.
Bola-bola yang gak seharusnya mati, yang seharusnya dia bisa poin malah jadi poin buat saya. Nah,
Dari situ kan kelihatan dari, jadi dia apa namanya, cukup tegang ya.
Sementara itu, pasangan ganda campuran Tantowi Ahmad Liliana Natsir harus mengakui keunggulan Zheng Siwei Hung Yaqiong dari Tiongkok.
yang tampil dominan dalam dua set dan menang dua satu empat belas dua satu sebelas
Pada nomor ganda putri, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu harus bertekuk lutut setelah kalah oleh pasangan Jepang Ayaka Takahashi dan Misaki Matsutomo.
dua set sekaligus dua satu tujuh belas dua satu dua belas
Di pertandingan penutup Indonesia Master 2018, pasangan emas Indonesia Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya meraih kemenangan dramatis.
Dengan mengalahkan pasangan asal Tiongkok Li Junhui dan Liu Yuchen.
Sempat kalah telak pada set pertama 11.
Kevin Marcus tak patah semangat.
Mereka bangkit pada set kedua dan menang 2-1.
Pada set terakhir, pasangan berjuluk The Minions ini menghabisi pasangan asal Tiongkok tersebut 21.
Kalau perang mental sih.
Set pertama mereka juga kayaknya cukup nantang ya kayaknya.
Terutama si Liu Chen-nya ya.
Dan ya saya nggak mau kalah gitu aja ya, apalagi ini di kandang saya kan.
Jadi nggak ada rencana apa-apa sih.
Cuma ya otomatis saya karena mereka kayak gitu ya saya nggak mau kalah aja.
Empat wakil Indonesia pada babak final, dua wakil mempersembahkan gelar juara.
Tentu kemenangan ini menjadi modal berharga menuju kejuaraan berikutnya, terutama menjelang Asian Games 2018.
Diego Mandela Basro, Jakarta.